Meski menuai kontroversi, pemutaran film G30 SPKI akhirnya tetap digelar.
Ratusan warga dan aparat TNI serta Polri Rabu malam beramai-ramai menonton film tersebut di kawasan Keputih, Surabaya.
Dalam nobar ini, TNI berharap warga waspada terhadap bahaya laten komunis.
Ratusan warga Keputih Sukolilo, Surabaya bersama aparat TNI dan Polri antusias menyaksikan pemutaran film G30 SPKI di lapangan Keputih, Surabaya.
Saat film berlangsung, sesekali Dandim Surabaya Timur Letkol Infantri Dodit Lumwartono menjelaskan kepada warga bagaimana kronologi sejarah film ini.
Di antaranya mulai dari aksi kudeta para anggota PKI hingga adegan penyerangan rumah-rumah para Dewan Jenderal.
Nonton bareng ini bertujuan untuk menjelaskan kepada masyarakat.
Masyarakat tentang bahaya paham komunis di Indonesia. Ini merupakan suatu tugas kita semua untuk menyampaikan gerakan 30 PSPKI ini merupakan aliran ajaran sesat yang harus diketahui oleh.
Meski dalam polemik, warga menyebutkan baik pemutaran film yang hanya diputar di masa pemerintahan Soeharto.
Mereka mendukung karena anak-anak di era reformasi saat ini belum sempat menyaksikan film ini.
Generasi muda ini supaya tahu sejarah bahwa PKI itu adalah sebuah paham yang harus tidak ada di Indonesia.
Dengan pemutaran film ini, TNI berharap agar generasi muda semakin cerdas menyikapi ajaran-ajaran sesat yang tak sesuai dengan ideologi Pancasila.